Terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia Tech News.
Aplikasi layanan pesan instan, siapa yang nggak pakai ya?
Memang menjadi keniscayaan untuk digunakan sebagai sarana komunikasi setelah era kejayaan SMS telah berlalu.
Dan berikut ini adalah data aplikasi pesan instan populer secara global menurut lembaga survei Statista per Oktober
Kita akan mulai dari yang paling bawah dulu, dari daftar 10 aplikasi pesan instan terpopuler.
Nah, yang paling bawah nih ya, beberapa di antaranya adalah yang pertama kita lihat ada aplikasi Telegram.
Dirilis tahun 2003, kini pengguna aktif per bulannya mencapai 200 juta.
Dan Telegram ini dikembangkan oleh wirausahawan Rusia Pavel Durov.
Dan pada Februari 2016, Telegram menyatakan bahwa mereka punya 100 juta pengguna aktif bulanan yang mengirimkan 15 miliar pesan perharinya.
Dan yang selanjutnya kita lihat ini ada Line yang memiliki rating 4,5.
Dan penggunanya sekitar 203 juta.
Salah satu aplikasi chatting pelopor penggunaan stiker.
Awalnya memang dibuat untuk merespons kerusakan jaringan telekomunikasi di Jepang karena pada gempa Tohoku waktu itu ya 2011.
Dan kini berkembang menjadi platform media sosial yang menawarkan banyak sekali fitur di dalamnya.
Total sekitar ada segini angkanya 203 juta pengguna aktif.
Dan kita lihat yang selanjutnya ini ada Snapchat dengan rating 4,8.
Juta pengguna sebagai pelopor aplikasi berbagi momen foto dan juga video singkat.
Dan kini penggunanya masih setia tentunya ya, sejumlah segini.
Dan juga pesan foto dan video pada Snapchat ini disembunyikan dari perangkat penerima dan dihapus dari server Snapchat.
Fitur ini sangatlah cocok bagi pengguna yang ingin bertukar foto dan video secara rahasia. Nah.
Selanjutnya kita lihat ini ada aplikasi Skype yang ternyata sudah tidak terlalu diminati begitu ya.
Ada sekitar di urutan kelima kalau saya tidak salah.
Pengguna aktifnya hingga saat ini berjumlah 300 juta.
Dan Skype memang adalah sebuah program komunikasi dengan teknologi peer to peer.
Pengguna Skype dapat berbicara dengan pengguna Skype lainnya dengan gratis.
Dan juga menghubungi telepon tradisional dengan biaya.
Menerima panggilan dari telepon tradisional dan juga menerima pesan suara.
Rilis perdana pada Agustus 2003, pengguna Skype mencapai 100 juta pada bulan April
Nah,
Itu tadi adalah beberapa di urutan terbawah.
Sekarang kita akan masuk ke tiga urutan teratas.
Kita lihat dari urutan ketiga, WeChat.
Dengan jumlah pengguna sekitar 1 miliar.
Luar biasa ya, gede banget.
Dan pada Maret 2012, WeChat diklaim memiliki lebih dari 200 juta pengguna.
Salah satu keunggulan WeChat adalah WeChat Pay.
Dan baru-baru ini marak ada di Bali.
Jadi aplikasi messaging ini sudah bisa dipakai sebagai alat pembayaran.
Yaitu dengan turis.
Turis Tiongkok yang kebanyakan menggunakannya ya.
Dengan apa teknologi QR code gitu.
Semacam GoPay atau OVO atau Dana atau BluePay begitu.
Dan yang selanjutnya kita lihat di urutan kedua.
Ada Facebook Messenger dengan rating 4,1 dan 1,3 miliar pengguna di dunia.
Karena memang aplikasi ini sudah terintegrasi tentunya dengan Facebook.
Jadi kalau punya Facebook account pasti udah bisa chatting pakai Facebook Messenger begitu ya.
Juga pasti tahu kalau peringkat dari Facebook Messenger ini dengan rating seperti ini.
Dan tidak punya Facebook.
Zaman sekarang nggak hits gitu.
Jadi semua orang sudah menggunakan Facebook Messenger.
Dan kita lihat ini satu peringkat satunya gitu ya.
Siapa lagi kalau bukan WhatsApp.
Dengan total pengguna aktif dari seluruh dunia mencapai 1,5 miliar rupiah.
Sekarang saya mau tanya gitu ya.
Sekarang siapa yang nggak, orang yang nggak punya WhatsApp?
Karena banyak sekali yang pakai WhatsApp begitu.
Tadi saya sebutnya 1,5 miliar rupiah.
Maksud saya adalah penggunanya 1,5 miliar.
Ini banyak sekali.
Datanya banyak sekali.
Jadi Anda bisa bayangkan betapa WhatsApp ini merajalela di seluruh dunia.
Karena memang WhatsApp yang didirikan pada 2009 telah dibeli oleh Facebook juga.
Pada Februari 2014 lalu dengan nilai kesepakatan bisnis yang fantastis.
Sebesar 19 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau waktu itu sekitar 200.
20 triliun.
Rupiah.
ini ada di facebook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
ini ada di facebook
ini ada di facebook